Kita ke informasi selanjutnya.
Seorang bocah perempuan di Tuban harus berjuang seorang diri.
Dalam merawat neneknya yang menderita sakit dan buta.
Kondisi kemiskinan itu membuat Diah Ayu Almanda.
Terpaksa berhenti sekolah selama 3 tahun.
Ia pun kini menunggu uluran tangan para dermawan.
Tak seperti anak-anak seusianya.
Yang bisa menikmati bangku sekolah serta bermain sesukanya.
Diah Ayu Almanda sehari-hari justru menggunakan waktunya.
Untuk merawat neneknya Lasmina.
Yang dalam kondisi buta serta pikun dimakan usia.
Semua pekerjaan mulai memandikan nenek.
Mencuci baju, memasak dilakukannya seorang diri.
Ironisnya seluruh pekerjaannya ini.
Membuat bocah kelas 3 sekolah dasar ini terpaksa berhenti sekolah.
Kondisi ini dialami setelah kedua orang tuanya bercerai.
Dan pergi tanpa.
Kabar. Almanda sendiri sebenarnya masih ingin terus sekolah.
Namun apa daya, kondisi memaksanya untuk merawat sang nenek.
Namun berkat bantuan pemerintah desa dan warga sekitar.
Almanda kini sudah bisa bersekolah kembali.
Sementara biaya hidup keduanya dibantu oleh program kemiskinan.
Dari pemerintah pusat.
Bapak ibunya dulu asalnya TKW dan merantau di Malaysia.
Terus 3 tahun yang lalu bapak ibunya sudah tidak pernah pulang.
Tak hanya peran perangkat desa dan warga.
Pemerintah dan para dermawan juga diharapkan bisa membantu kehidupan Almanda.
Agar bisa terus sekolah menggapai cita-citanya.
Dion Fajar Arianto, Tuban.